Ya, kita masuk ke informasi yang pertama dalam belusukannya ke Korea Selatan.
Presiden Jokowi ditemani Presiden Moon Jae-in berkunjung ke pusat perbelanjaan di ibu kota Korea Selatan di Seoul.
Ya, ini tuh seperti kunjungan balasan ya. Waktu itu kan pernah ke Tanah Abang, keliling-keliling juga ya, belusukan di sana.
Nah, di Korea, Jokowi bahkan ditraktir berbelanja oleh Presiden Korea Selatan itu.
Presiden Jokowi baru saja pulang dari kunjungan kerja dan persahabatan ke Korea Selatan.
Dalam kunjungan ini, beberapa momen unik terjadi.
Salah satunya saat dirinya bertemu personil grup vokal Super Junior atau Suju.
Selain masuk dalam unggahan Instagram Suju, salah seorang personil Suju juga mengunggah momen Jokowi saat menari goyang dayung bersama grup vokal Korea Selatan itu.
Aksi ini adalah bentuk reaksi.
Dari gaya goyang dayung Jokowi saat Asian Games yang sempat viral.
Selain bertemu Suju, Jokowi juga memiliki banyak agenda bersama Presiden Korea Selatan Moon Jae-in.
Lewat cuitan di akun Twitternya, Presiden Jokowi mengunggah belusukannya bersama Presiden Moon ke pusat perbelanjaan Dongdaemun Design Plaza di kota Seoul.
Momen langka dan unik terjadi saat belusukan ke pusat belanja yang bagi Jokowi serupa Tanah Abang ini.
Momen ini diunggah oleh akun Twitter resmi Kepresidenan Korea Selatan @thebluehousekr.
Dalam video itu terlihat Presiden Moon dan istrinya menemani Presiden Jokowi dan Ibu Negara Iriana.
Bahkan terdapat rekaman, hal yang sama juga dilakukan Presiden Jokowi ketika Presiden Moon berkunjung ke Indonesia November tahun lalu.
Saat itu, Mun diajak Jokowi untuk belusukan ke sebuah pusat perbelanjaan di Kota Bogor.
Sebelumnya, Presiden Jokowi juga disambut oleh Wali Kota Seoul, Park Won-soon, ketika berolahraga pagi dari Hotel Lotte ke Plaza Cheonggyecheon.
Dalam jalan pagi itu, Presiden Jokowi tampak mengagumi Sungai Cheonggyecheon dan berharap bahwa Sungai Ciliwung akan menjadi sebersih dan serapi.
namun biak abundantio ini tidak membawa cap shooting arnold leung atau ke usaran baik air yang terkendap alasan pirates di pasangan ini